Nah, kita semua pasti pernah dong mendengar yang namanya black garlic atau bawang hitam. Ya.
Nah, makanan herbal ini disebut-sebut kaya akan antioksidan sehingga bisa membantu melindungi tubuh kita dari berbagai penyakit.
Tapi sebenarnya apa sih black garlic itu dan apa manfaat lainnya yang bisa kita rasakan dengan mengkonsumsi bawang hitam ini?
Berikut informasinya dalam segmen Healthpedia.
Ini adalah black garlic.
Black garlic adalah bawang putih tunggal yang diolah dengan kelembaban tinggi dalam waktu 4 minggu.
Khasiatnya pertama kali dipublikasikan di Jepang pada 2000.
Black garlic atau bawang hitam diyakini mengandung banyak manfaat.
Bagi kesehatan, mulai dari mengurangi dampak penyakit diabetes hingga jantung.
Kualitas dan kandungan senyawa black garlic ditentukan oleh proses produksinya.
Faktor terpenting dalam proses pembuatan black garlic adalah suhu, waktu, dan kelembapan.
Untuk mengolah black garlic dibutuhkan suhu antara 50 hingga 70 derajat Celcius.
Jadi ada tiga kunci, yaitu suhu, kemudian.
Kelembaban, dan waktu.
Karena proses terbentuknya senyawa kesehatan atau antioksidan itu berbeda-beda tergantung suhunya.
Jadi dengan pemanasan bertahap, kami mendapatkan kandungan senyawa antioksidan yang lebih tinggi.
Black garlic juga mengandung vitamin antara lain A dan C dan mineral silanium yang mengandung antioksidan tinggi.
Ada satu senyawa organik yang memang ada di bawang hitam, itu adalah S-alil cysteine namanya.
Nah, jadi si S-allyl ini selain dapat menangkal radikal bebas, dia juga dapat menurunkan peradangan.
Dan pada bawang hitam ternyata si S-allyl cysteine ini kandungannya 6 kali lebih tinggi dibandingkan dengan bawang putih gitu.
Nah, jadi memang antioksidannya memang tinggi sekali.
Antioksidan tinggi meningkatkan imunitas dan daya tahan tubuh.
Manfaat inilah yang dicari orang.
Saya konsumsi tahun dari 2017, alhamdulillah tubuh saya terasa sehat, peredaran darah lancar.
Terus kolesterolnya turun, terus badan kita tuh enteng gitu, Mas.
Black garlic atau bawang hitam sebaiknya dikonsumsi usai makan 2 hingga 3 kali sehari.
Black garlic bisa bertahan 6 bulan hingga 1 tahun, asalkan disimpan di tempatnya dalam suhu ruangan.
Untuk mengoptimalkan manfaatnya, konsumsi black garlic juga harus diimbangi dengan pola hidup sehat dan konsumsi sayur dan buah setiap hari.
Yudi Yudawan, Andika Suramanto, Jakarta.